Ya, di Garut ini memang ada delman yang melintas di jalan nasional. Dan tentu ini sudah hampir 9 tahun kita melakukan pengkajian bahwa itu akan menghambat lajunya.